Gimana kabar terminal?
Saya kemarin nelpon Denny.
Info dari Denny.
Sudah 2 hari Kang Darman ke sini nyari Bos Bubun.
Udah 2 hari juga Bos Bubun nggak muncul di terminal.
Kayaknya bakalan lama nggak muncul.
Pesan Bos Bubun.
Buat sementara terminal dipegang Kang Reno.
Selain ada orang lama di terminal.
Kang Reno bawa dua orang anak buah.
Kang Reno itu siapa?
Denny udah cari info siapa Kang Reno.
Anak buah Kang Reno sendiri gelap soal Kang Reno.
Di atas Kang Reno ada orang lain.
Orang yang backup Bos Bubun waktu dikejar anak buah Kang Darman.
Anak buah Kang Darman kayaknya gagal.
Makanya Kang Darman sekarang turun langsung.
Berarti buat geser bos bubun gak akan segampang yang Tony kira.
Orang yang kita keroyok itu nggak berani.
Terus temennya yang balas dendam.
Itu nggak mungkin.
Sekelompok orang nyerang.
Ajun nggak tahu.
Kenapa tiba-tiba ada sekelompok orang datang?
Terus ngeroyok dia.
Sampai dua kali.
Yang ngeroyok pertama.
Sama yang roy kedua.
Kamu tahu kenapa saya balas dendam sama orang-orang?
Saya merasa bersalah sama Ajun.
Waktu itu mereka datang.
Tapi saya nggak ada.
Yang ada Ajun.
Dia yang kena.
Harus jelas dulu.
Masalah itu masalah siapa?
Masalahnya masalah apa?
Murad jangan langsung masuk.
Itu sama aja.
Mau nambah masalah.
Kasusnya bisa sama seperti ketika kamu tahu-tahu masuk ke terminal.
Keseret sama adik sepupu.
Gimana masalah di terminal sekarang?
Tempat-tempat yang dulu kita tinggalkan.
Adalah tempat-tempat yang diinginkan banyak orang.
Seperti kita dulu.
Tahu bisnisnya seperti apa.
Tahu juga resikonya seperti apa.
Lagi ke terminal. Sedang mau ada perang. Terminal mau diserang. Besok-besok kalau ketemu lagi di
Sana posisi kita lawan. Sambil nunggu yang lain, ngopi kayaknya enak. Mana uangnya? Sini saya yang beli.

Iganya yang dihajar.
Gak tahu cuma karena terasa sakit aja atau jangan-jangan.
Tulang iganya patah.
Hari ini kamu nggak usah operasi atau mencari calon anggota baru.
Kamu ke tempat kerja kamu yang sebenarnya.
Kalau nanti ketemu Junaidi, bilang ke dia.
Mulai besok, kamu keluar kerja dari kafe.
Kemudian full time bekerja sebagai profesional di bidang kejahatan.
Dengan spesialisasi comot dompet alias tukang copet.
Tapi poster kamu akan saya cetak dalam jumlah banyak.
Ada tulisan di bawahnya.
Saya akan cetak dalam jumlah banyak.
Dan akan saya sebarkan ke berbagai pelosok kota Bandung.
Ocai sama Memet juga. Soalnya cara nyerangnya.
Sama sama meeting dari belakang. Terus bagian.
Yang diserang juga sama, sama-sama mukul rusuk. Betul. Udah tiga.
Jar. Gimana?
Bawa Yayat sama Akim ke rumah.
Sakit. Bang Edi jangan.
Kemarin saya udah langsung nyari.
Nanti siang ada yang mau datang.
Jangan cuma dua orang.
Kita butuh lebih banyak.
Saya ngurus terminal dulu sebentar.
Mana? Belum datang. Telepon. Ya, Kang. Nomor yang Anda tuju tidak dapat menerima panggilan.
Cobalah beberapa saat lagi.
Saya permisi dulu, mau ke pasar.
Kasian Mawar sendirian.
Mau belanja, Bu?
Motornya silahkan diparkir di sini aja.
Gak usah dibawa masuk ke pasar.
Ketemu di depan toilet.
Saya muter lewat depan.
Kalapa, kalapa, kalapa.
Saya ke toilet sebentar.
Tasik, tasik, tasik.
Semarang, Semarang, Semarang.
Tasik, Tasik, Tasik.
Hati-hati di jalan.
Utamakan keselamatan, bukan kecepatan.
Semoga selamat sampai tujuan.
Nanti mau kamu sikat semua?
Tapi satu persatu.
Biar ngerjainnya santai.
Kita bakal digeser pelan-pelan.
Salah kita apa ya?
Mau cari makan aja diganggu.
Kayaknya yang mau pegang terminal bukan cuma bos bubun.
Sama teman-teman kita yang udah tersingkir dari sini.
Terus dapat backup dari Kang Darman.
Tapi ada juga pihak ketiga.
Kang Reno bukan teman bos bubun?
Bukan teman seperti kita.
Tapi temen bisnis.
Kang Reno kayaknya ngasih bantuan ke Bos Bubun.
Makanya dia bisa nyimpan orang di sini.
Di antara kita anak buah Bos Bubun.
Satu di jalur angkot, satu di jalur bis.
Itu bukan cuma soal ngisi kekurangan orang.
Saya ke sana sekarang.
Kalau ada kekurangan orang lagi.
Pasti yang masuk anak buah Kang Reno.
Pelan-pelan, nanti terminal.
Isinya orang-orang dia semua.
Hari ini Didan gak datang.
Gak ada kabar.
Udah kamu telepon?
Saya khawatir dia diancam Tony sama yang lain.
Supaya Bos Bubun gak punya orang.
Kalau dugaan kamu benar.
Berarti di sini nanti bakal butuh orang lagi.
Terus nanti Kang Reno nambah orang lagi buat di sini.
Nanti Bos Bubun tergusurnya bukan sama Tony.
Yang kayak gitu. Kita memang nggak ikut-ikutan, tapi bisa kebawa-bawa. Hati-hati aja. Tasik, Tasik, Tasik. Semarang, Semarang, Semarang. Tasik. Semarang. Denny mana? Tadi ke sana.
Masih panas dingin?
Kamu gak dihajar?
Waktu ketemu dia bilang.
Gak ada pikiran buat kabur.
Saya diajak ke hotel.
Saya sempat bingung.
Dia mau apa?
Saya mau diapain.
Apalagi waktu dia ngajak masuk kamar.
Terus disuruh masuk kamar mandi.
Disuruh buka baju sama celana.
Suami saya mah udah tua.
Gak punya kerjaan tetap.
Mana ada perempuan yang mau jadi.
Berarti punya suami yang udah tua.
Dan nggak punya kerjaan tetap.
Ada untungnya juga ya.
Ya nggak gitu juga atuh.
Punya suami yang sudah tua.
Dia saya terima sebagai jodoh saya.
Kalau soal nggak punya kerja tetap.
Itu kan soal gimana usaha dia.
Habis itu dia nyuruh saya pulang.
Ini mah misal.
Biarpun udah tua.
Nggak punya kerjaan tetap.
Tapi suami Cemumun masih selingkuh.
Cemumun mau gimana?
Biar dia dibikin sadar.
Kalau doa Cemumun nggak terkabul.
Paling saya sumpahin aja sekalian.
Seperti yang di sinetron Azab Azaban.
Kamu masih kekeh berjuang mau balik ke terminal?
Malahan semangat saya jadi double.
Kamu masih belum kapok?
Semakin saya dibikin sakit.
Saya nggak akan mungkin ngelawan Bos Bubun secara fisik.
Saya akan mengalahkan dia secara mental.
Saya mau bikin dia merasakan gimana rasanya kalah dan tersingkirkan.
Kehilangan kejayaan yang sekarang dia punya.
Rajin dan baik secara mental maupun fisik.
Fisik saya baik.
Nggak kurus karena kurang makan.
Ataupun karena tekanan batin.
Ah, Kang Mus bisa aja.
Tadi Cemumun yang saya tanya-tanya soal keluarganya.
Barusan kamu nunduk.
Saya kira kamu sedih.
Masih secantik dulu.
Masih atau berkurang sedikit?
Cuma jarang make up aja.
Kecuali kalau mau pergi-pergian.
Masih selangsing seperti dulu?
Sekarang agak gemuk.
Mungkin karena sudah turun mesin dua kali.
Nggak seksi seperti dulu.
Saya nggak pernah mikirin itu.
Gak ada perubahan apa-apa di perasaan kamu.
Saya juga tenang.
Terima kasih, Kang.
Ini yang baru, Kang.
Kalian sekarang berlima.
Nggak bisa bersepuluh.
Nanti dicari lagi, Kang.
Kita mau perang.
kita mau perang
Idan gak datang?
Gak ada kabar?
Mudah-mudahan karena ada urusan.
Bukan karena seperti Wawan sama Ican.
Saya diancam.
Sama seperti kalian.
Sama gengnya Tony.
Depan.
Saya nggak ada yang kenal.
Katanya saya jangan balik lagi ke terminal.
Mau ada perang.
Kalau saya ketemu lagi sama mereka di terminal.
Kita akan perang.
Melawan orang-orang yang sekarang pegang pasar dan ekspansi wilayah ke sana.
Buat saya, ini bukan berarti serakah.
Tapi balas dendam.
Karena mereka yang lebih dulu mulai mengganggu kita.
Saya sih nggak nyesel keluar dari terminal.
Saya ke sana diajak, bukan kemauan sendiri.
Terus di sana kerjanya gak tenang.
Saya lebih enak kerja yang dulu.
Biar nggak rutin, bantu saudara jual beli beras.
Saya belum bilang sama cuy kalau saya mau keluar.
Sebetulnya saya masih mau di terminal.
Soalnya kalau keluar.
Saya belum tahu mau kerja di mana.
Perang sebetulnya sudah dimulai.
Beberapa orang kita sudah disikat satu persatu.
Tapi gak perlu takut.
Perbesar pasukan kita.
Biarkan mereka yang takut.
Alasan saya cuma satu itu.
Kalau kamu takut.
Gak usah pulang.
Tidur sini aja.
Tidurnya di mana?
Bukan sama biaya.
Tapi di warung biasa.

Kamu bisa tidur di bangku.
Bisa buat tidur.
Besar tapi kecil.
Saya bisa jatuh.
Kamu tidurnya jangan gerak.
Kayak ada yang lagi kamu pikirin, Jang.
Kayaknya Kang Mus merhatiin juga soal hubungan saya sama Serena.
Di mana teh?
Gak ke kantor?
Gak ada lagi yang harus diurus.
Kalau sedikit mah ada.
Saya udah curiga sejak lama.
Iya, udah seminggu.
Kangennya kayak apa?
Kalau kangennya pakai banget.
Cuma Kang Ujangnya gitu-gitu aja.
Padahal aku udah ngasih kode.
Saya udah berusaha jaga jarak, Cep.
Saya sama Sarena harus sering ketemu.
Sering pergi bareng.
Karena urusan kerjaan.
Kamu nyalahin kerjaan?
Bukan nyalahin kerjaan.
Tapi keadaannya emang gitu.
Ternyata Teteh memang bertepuk sebelah tangan gimana?
Udah pasti aku bakal patah hati.
Kira-kira bakal pengaruh sama kerjaan gak?
Secara profesional harusnya sih enggak.
Tapi aku kan cuma manusia biasa.
Pasti ada pengaruhnya.
Itu yang saya takutin, Cep.
Serena penting buat bisnis kita.
Bisnis kita pernah turun produksi sama penjualannya.
Begitu Serena masuk.
Kita berjaya lagi.
Kita butuh dia.
Dia yang tahu soal terminal.
Orang seperti kita cuma bisa mengejar.
Bikin takut orang.
Atau mengambil alih.
Kita terlatih sebagai petarung.
Bukan sebagai manajer.
Memangnya bos kecil itu manajer?
Dia punya teman-teman yang bisa diatur sebagai anak buah.
Mau nurut sama dia.
Itu artinya dia manajer.
Manajer kalau dia kerjanya di kantor.
Udah, kita nggak usah terusin bahas itu.
Dia mau disebut manajer atau enggak.
Itu nggak penting.
Bisa turun ke jalan lagi.
Saya capek ngurus semuanya sendirian.
Saya boleh tidur di sini?
Kalau kamu tidur di sini.
Terus ada yang makan?
Atau ada yang mau ngopi?
Bukan sekarang, nanti malam.
Emangnya kamu selama ini tidur di mana?
Sekarang belum bayar kontrakan?
Jangan boros atuh.
Bukan itu persoalannya.
Pengen cari suasana baru aja.
Kalian itu gak cocok kalau mau manja.
Malu sama bentuk badan.
Buat mengembalikan kelenturan.
Tapi ada syaratnya.
Jarang bawa orang luar.
Kalau orang terminal juga.
Enggak, cuma saya sendiri.
Harus sudah bangun sebelum warung buka.
Itu aja syaratnya.
Kalau kamu siap, saya oke.
Kalau cuma sedikit mah nggak usah dirasain.
Buhen, kenapa kamu nggak jawab?
Maaf, saya kira yang ditanya cuma Kun aja.
Kamu mau saya anggap nggak ada?
Kiri, balas kanan.
Kok perasaan gak enak?
Kamu ada firasat apa?
Mau bilang perasaan gak enak.
Motornya yang gak enak.
Lihat ban belakang.
Pantesan perasaan dinaikinnya nggak enak.
Tadi saya ke rumah Tony.
Tony cerita soal kemarin dia dibawa bos Bubun ke hotel.
Terus disuruh berdiri di bawah shower.
Pakai air dingin.
Tony bilang dia nggak dihajar sama bos bubun.
Dia juga nggak ditanya apa-apa.
Cuma disuruh ikut ke hotel.
Terus disuruh berdiri di bawah shower.
Pakai air dingin.
Sampai 2 jam.
Itu sengaja teror mental.
Tapi untungnya Tony nggak jatuh mental.
Dia bilang dia makin dendam.
Karena sadar dia nggak akan mungkin.
Ngelawan Bos Bubun secara fisik.
Tony juga mau ngalahin Bubun secara mental.
Mau bikin Bos Bubun merasakan gimana rasanya kalah dan tersingkirkan.
Kehilangan kejayaan yang sekarang ia punya.
Soal Kang Darman gimana?
Saya 2 hari yang lalu ketemu bos Bubun.
Enggak, dibawa ke hotel.
Saya disuruh berdiri di kamar mandi.
Pakai air dingin.
Sampai kepala pusing.
Terus begitu pulang badan saya panas dingin.
Saya sudah cari dia 2 hari ke terminal.
Dia nggak ada.
Nggak muncul di terminal.
Dia tahu lagi dicari Akang.
Sengaja nggak ke terminal.
Di hotel dia lagi apa?
Mungkin sembunyi di Hotel Saiton.
Nanti saya cari ke sana.
Gimana kabar terminal?
Saya kemarin nelpon Denny.
Info dari Denny, sudah 2 hari Kang Darman ke sini nyari bos bubun.
Udah 2 hari juga Bos Bubun nggak muncul di terminal.
Kayaknya bakalan lama nggak muncul.
Pesan Bos Bubun, buat sementara terminal dipegang Kang Reno.
Selain ada orang lama di terminal, Kang Reno bawa dua orang anak buah.
Denny udah cari info siapa Kang Reno.
Anak buah Kang Reno sendiri gelap soal Kang Reno.
Tapi Denny yakin di atas Kang Reno ada orang lain.
Orang yang backup Bos Bubun waktu dikejar anak buah Kang Darman.
Anak buah Kang Darman kayaknya gagal.
Makanya Kang Darman sekarang turun langsung.
Berarti buat geser bos bubun gak akan segampang yang Tony kira.
Ya, sepertinya gitu.
Gantian lagi atuh, Jack.
Kamu sama Iding di mana?
Masih di jalan.
Kenapa masih di jalan?
Lagi cari bengkel.
Ban motor saya kempes.
Nanti keluar dari sini belok kanan.
Sekitar 100 meter ada tukang tambal ban sama tambah angin.
Bannya ditambah angin dulu aja.
Iya, terima kasih.
Kita bagusnya nunggu sampai Ajun mau kerja lagi.
Atau cari orang baru aja?
Kalau orang baru siapa?
Kita bujuk Ajun lagi aja.
Sepatu Aisyah udah lama.
Itu kan bapak yang beli.
Beliin yang baru.
Yang ini udah kekecilan.
Memangnya kaki kamu masih nama lebar?
Bukan karena itu.
Ini kan udah lama.
Aisyah pengen punya sepatu yang baru.
Kalau sama yang baru.
Harus penyesuaian lagi.
Kita nggak tahu dia disiplin atau enggak.
Dia jujur atau enggak.
Tapi Ajun udah bilang.
Takut dikeroyok lagi.
Yaudah kalau gitu.
Kamu aja yang bujuk Ajun.
Kalau nanti Bapak ada uang masuk lagi.

tinggal buat kebutuhan sehari hari

Nggak terima gaji bulanan lagi.
Sisa tabungan Bapak tinggal buat kebutuhan sehari-hari.

Nanti pulang dari sini.
Atau besok sebelum ke sini.
Saya ke rumah Ajun.
Barusan kamu lihat dia.
Nah, barusan kamu lihatnya gimana?
Katanya pengen punya sepatu baru.
Itu sudah tahu.
Kenapa masih nanya Aisyah kenapa?
Tasik, Tasik, Tasik.
Semarang, Semarang, Semarang.
Cirebon, Tasik.
Saya mau makan dulu.
Kamu udah gemuk.
Gak usah makan.
Mau ke rumah saya?
Kirain mau ke rumah saya.
Bawain nasi padang.
Masalah di pasar gimana?
Yang ngeroyok teman kamu gimana?
Hari ini satu orang lagi udah saya hajar.
Gak ada serangan balik.
Bagus kalau gitu.
Tadi Usep bilang mau tidur di sini.
Sekalian jadi security jaga malam.
Biar nggak banyak tikus.
Ucap mau tidur di sini?
Takut bakal dicegat Tony sama yang lain.
Seperti waktu itu.
Mamang udah makan?
Mawar beli nasi padang ya.
Kalau ditawarin nasi padang nggak pernah nolak.
Ketimun sambal hijau.
Kalau nggak nafsu makan biasanya karena sakit.
Waduh. Kamu pulang duluan aja.
Tasik, Tasik, Tasik.
Semarang, Semarang, Semarang.
Tasik, Tasik, Tasik.
Kamu aman buat nerima telepon?
Bos Bubun masih belum muncul.
Ada berita apa di terminal?
Didan nggak masuk, nggak ada kabar.
Usep curiga Didan diancam seperti Wawan sama Ican.
Biar keluar dari terminal.
Usep sendiri katanya pernah kamu ancam sama yang lain.
Tapi dia berhasil kabur.
Didan kemarin ketemu kamu sama yang lain?
Berarti Didan gak masuk bukan karena ancaman.
Usep sampai Parno.
Dia nggak berani pulang.
Nanti malam mau tidur di warung biaya.
Didan tadi pagi nggak bisa saya telepon.
Kamu tadi pagi kenapa nggak bisa ditelepon?
Tadi malam lupa dicas.
Terus, kamu kenapa nggak ke terminal?
Saya udah gak berani ke sana lagi.
Ada yang ngancam?
Bukan Boris kan?
Orangnya nggak saya kenal.
Kamu gak usah ke rumah Ajun.
Barusan dia nelpon.
Mau balik lagi kerja di pasar katanya.
Dia nggak takut ada yang ngeroyok lagi?
Sebetulnya masih takut.
Tapi dia bilang udah nyiapin jurus langkah 1000.
Dia belajar bela diri.
Jurus langkah seribu itu.
Dia akan waspada.
Kalau ada orang datang.
Dia langsung mau kabur.
Saya mau belajar jurus itu juga ah.
Yang penting sekarang kita nggak perlu mikirin.
Buat nyari orang baru.
Ajun udah mau kerja lagi.
Kamu waktu itu udah ngasih tahu aku ada lowongan kerja di sini.
Kalau selama aku kerja di sini.
Aku justru bikin kamu jadi gak suka sama aku.
Hari ini aku mau ketemu Pak Junaidi.
Pak Junedi ada?
Ada di ruangannya.
Aku mau ketemu Pak Junedi.
Saya boleh masuk, Pak?
Katanya mau resign.
Kenapa kamu mau resign?
Didan bilangnya karena dia diancam.
Dia bilangnya nggak kenal.
Kalau saya nggak ikut perintah dia atau berkhianat.
Foto saya mau dicetak.
Di bagian bawahnya dikasih tulisan awas copet.
Katanya mau dipasang di mana-mana.
Biar keluarga saya.
Sama orang-orang se-Bandung.
Orang-orang yang datang ke Bandung tahu.
Oke, terima kasih buat informasinya.
Saya tadinya mau kerja baik-baik.
Punya kerjaan yang baik.
Biarpun cuma jadi pelayan kafe.
Saya belum sempat lolos masa percobaan.
Belum bisa pakai seragam seperti Teh Mira atau Ratih.
Tapi saya keburu terjebak masuk kelompok jahat.
Jadi orang jahat.
Jadi copet karena bapak.
Karena tugas dari Bapak.
Saya yang salah.
Saya janji akan membebaskan kamu dari saya.
Kenapa udah turun? Ini HP.
Orang yang tadi duduk di sebelah saya.
Kejahatan itu ada karena ada kesempatan.
Aku udah resign.
ami sudah resign
dia terpaksa resign karena kesalahan saya
Ami sudah di.
Iya, Pak.
iya setelah saya tanya
ami sudah tanya
Kesalahan.
Saya.
Sudah tahu, Pak.
Ami cerita ke
Iya.
Setelah.
Saya tanya.
Sebelumnya saya nggak sengaja lihat Ami sama Bos Saeb.
Saya kira setelah Bapak ketemu Bos Saeb, gagal membujuk Bos Saeb buat insaf, Bapak nyerah.
Terus menutup ABC versi aksi berantas copet.
Saya nggak tahu kenapa Bapak nggak ngasih tugas lagi ke saya atau ke Gugum.
Tapi malah ngasih tugas ke Ami.
Setelah Bapak ketemu Bos Saeb, gagal membujuk Bos Saeb buat insaf, Bapak nyerah.
Terus menutup ABC versi aksi berantas copet.
Saya nggak tahu kenapa Bapak nggak ngasih tugas lagi ke saya atau ke Gugum.
Tapi malah ngasih tugas ke.
Ami.
Butuh mata-mata di kelompok Saeb.
Orang yang belum saya kenal.
Saya nggak ngasih tahu kamu atau Gugum.
Karena ini benar-benar rahasia.
Saya nggak tahu kalau akhirnya Saeb tahu siapa Ami.
Terus berbalik mengendalikan Ami.
Mengambil Ami buat jadi anak buahnya.
Kalau Ami menolak perintah dia,
Fotonya akan dicetak.
Ada tulisan di bawahnya.
Terus dipasang di mana-mana.
ABC versi aksi berantas copet akan aktif lagi.
Dengan tugas menyelamatkan Ami.
Masuk.
Duduk.
Gimana kabar Bubun?
Komunikasi terakhir, dia masih sembunyi di hotel.
Selamat siang, ada yang bisa saya bantu?
Saya mau ketemu tamu hotel ini, namanya Bubun.
Sebentar saya cek.
Tamu atas nama Bubun sudah check out sejak kemarin siang.
Gimana di jalan?
Sampai hari ini orang kita masih cuma 5 orang.
Besok masing-masing akan bawa orang baru satu orang.
Besok kita akan mulai bergerak ke pasar.

kita akan berjalan di jalan yang sama
jalan yang sama
Katanya Mamang lagi nggak nafsu makan.
Tadi saya tawarin nasi padang, bilangnya nggak mau.
Nggak kelihatan kalau lagi nggak nafsu makan.
Barusan ada Ujang datang bawain nasi padang.
Laporan dari orang kita, ada yang sibuk nelpon terus.
Nggak tahu komunikasi dengan siapa.
Tapi yang pasti mencurigakan.
Sudah sepi. Kita pulang.
Ini jatah kamu.
Jadi tidur di warung biaya.
Berarti hidup kamu bisa tenang.
Gak perlu pulang.
Gak perlu takut dicegat orang.
Besok gak ganti baju?
Ya?
Ini udah bau.
Thank you.
Mak di rumah?
Mak mau dibawain buah-buahan nggak?
Sebelum pulang, Denny mau mampir ke tukang buah.
Terserah kamu aja.
Jeruk aja ya, Mak.
Boleh buat saya?
Kerja di mana?
Karena ada yang ngasih tahu.
Nama kamu dan lewat mana kalau kamu pulang.
Siapa yang ngasih tahu?
Kamu gak kenal dia.
Tapi dia tahu kamu.
Dia titip pesan.
Gak usah kerja lagi di terminal.